Kupret. Ngapain lu dempet-dempet Laura? Bangun lu. Bangun gak? Nah.
hmm buset poni gua rusak nih
Halo. Buset, lu poni gua rusak nih.
Terima nasib aja kalau emang malam ini kita harus tidur di mobil.
Aku nggak tahu kalau mami sama papi aku nggak terima kita.
Makanya kalau punya villa terus sering-sering ditengokin biar nggak lupa.
Udah, gak usah pada berantem.
Udah, mendingan sekarang kita cepet-cepet tidur aja.
Karena kita butuh tenaga buat pulang ke Jakarta besok.
Nih gara-gara lu nyaho, pantat gue masih gatel nih.
Sialan, lu ketawa lagi.
Udaranya seger banget tuh di luar.
Mau tidur nanti aja.
Gue mau keluar dulu.
Aduh, kayaknya enak nih muter-muter.
Gue mau jalan-jalan ngeliat pemandangan.

Diem, pasti kena nih. Tenang aja lo.
Di, tembak dong.
Aduh, ini burung lagi ah. Ngapain sih?
Pik, awas, Pik!
Tadi itu suara tembakan ya?
Gue liat tadi dia lagi nembak.
Nggak tahu. Tapi lu nggak apa-apa kan?
Mir, kok lu makin kelihatan kecil ya?
Eh, bukan guanya yang kecil. Mata lu itu picek, tau nggak?
Lu bener-bener on abis lu ya. Lu kapan pinternya sih lu?
Nembak aja kagak becus gitu.
Gila bener lu manusia bener-bener super blow on lu tau nggak?
Bukan gue yang salah. Ini pistolnya nih, bandel.
Ya elah, salahin tembakan lagi. Sini, sini, sini. Sini.
Nih, gua kasih lihat ya cara nembak yang bener nih. Lu lihat nih, lihat.
Kayaknya sumbernya dari arah sana.
Brigadir, tunggu di kendaraan, biar saya cari suara itu.
Itu dia orangnya.
Lari, lari, lari.
Lucky, jangan lepasin tangan aku.
Mau kita ketangkep apa? Mir, mau ngapain lagi lo?
Sudah, jangan banyak alasan. Ikut!
Pak, tolong kenapa sih, Pak?
Kan saya tadi udah kabur sama Mirna, Pak.
Ya masuk yuk.
Bangun lu. Bangun gak? Nah.
Apaan sih, gue masih ngantuk.
Eh, dengerin ya.
Hei, lu kalau mau tidur situ.
Itu tempat lu, bukan di sini. Ini tempat gue, ngerti nggak lu?
Lu jangan.
Eh, kerupuk.
Aduh.
Masuk. Ya, pantat tuh minggir.
Ra, bangun dong.
Gue mau duduk.
Aduh, capek banget tuh.
Nggak mau, dia tuh bau.
nggak usah ikut ikutin tau nggak
Aduh, Ki, dia itu kan orang yang...
Ayo, kan nggak masalah.
Membantu orang tuh amal.